Jika memang kamu calon putra mahkota Pajajaran, apakah dengan begitu kamu bebas melakukan semaumu?
Tentu saja, jika aku sudah menjadi seorang raja, semua orang harus tunduk kepadaku, termasuk kau, Yunda Rara Santang.
Tidak akan, Rai. Aku tidak akan tunduk kepadamu.
Kenapa kamu menatapku?
Mau apa Raka datang kemari?
Rai, apa kabarmu Rai Surawisesa?
Kenapa kamu tidak hadir?
Di balai saat aku tiba.
Karena aku tidak pernah mengharapkanmu datang ke Pajajaran.
Lebih baik kau segera pergi dari sini.
Jangan sentuh aku, dasar anak pembunuh.
Apa yang kau lakukan, prajurit? Berani-beraninya kau menyentuhku.
Siapa dirimu, prajurit rendah?
Maafkan saya, Raden. Saya tidak sengaja. Saya hanya.
Sudah cukup, Rai.
Cepat berlutut kepadaku.
Dosamu tidak bisa aku ampuni.
Cukup, Rai. Kasihan prajurit ini.
Keponakanku Raden Surawisesa.
Desa. Ada.
Apa, Raden?
ada apa raden
Lihatlah, Wak. Prajurit ini sudah berani mendorongku.
Kepala prajurit, tolong.

Bawa dia ke ruang cambuk.

Aku akan menang.
Hei, siapkan makan.
Sekali. Aku akan

Siapkan makanan untukku.
Hei anak muda.
Kamu kira kamu raja di tempat ini?
Jangan coba-coba melarang.
Aku berhak melarangmu. Aku kuo di tempat ini.
Aku tidak perlu tahu siapa nama yang jelas.
Kau harus tahu siapa nama.
Aku Mahesa, musuh terbesar Kian Santang.
Kamu kirain aku takut denganmu?
Yang pasti, kalau kau buat rusuh di kampung ini,
Kau akan berurusan denganku.
Kau belum tahu siapa aku.
Kau bermain-main dengan Mahesa.
Nafsu makanku jadi hilang.
Aku
Apa? Musuh terbesar Ken Santang.
Bocah ini memiliki kanuragan yang cukup tinggi.
Dan aku bisa memanfaatkannya.
Astagfirullahalazim. Kamu menghukum dia seberat ini hanya untuk kesalahan yang tidak seberapa.
Jika kesalahan dibiarkan, mereka akan berperilaku tidak sopan.
Rai, aku melihatnya, Rai.
Dia tidak mendorongmu, hanya menyentuhmu.
Apa ruginya dia menyentuhmu?
Kau mau membela dia?
Baiklah, kau yang akan menggantikan hukumannya.
Hentikan.
Apa yang kamu lakukan?
Kamu benar-benar keterlaluan.
Kalian mau melawanku?
Kau lupa aku calon putra mahkota.
Lalu mengapa, Rai?
Jika memang kamu calon putra mahkota.
Apakah dengan begitu kamu bebas melakukan semaumu?
Saja jika aku sudah menjadi seorang raja.
Semua orang harus tunduk kepadaku.
Termasuk kau, Yunda Rara Santang.
Tidak akan, Rai.
Aku tidak akan tunduk kepadamu.
Ayo, Paman. Keluarkan jurus.
Agar semua orang yang berada di sini tahu.
Siapa pemilik sebenarnya.
Dia sudah mengenali jurusku.
Aku pernah terkena jurus ini.
Untung saja Kisoma menyembuhkanku dengan cepat.
Sudahlah, Paman. Lebih baik.
Paman bawa saja Rai Surawisesa ke Wisma.
Atau aku akan mengatakan semua rahasia paman.
Apakah kamu baik-baik saja?
Aku tidak apa-apa, Yunda.
Mereka adik-adikku yang begitu aku rindukan.
Ingin sekali aku memeluk mereka.
Dan terima kasih tadi paman sudah membelaku.
Terima kasih kembali, Raden.
Sebenarnya apa yang terjadi di sini?
Rahasia apa yang diketahui Rai Rara Santang?
Kenapa Paman Amuk sampai begitu ketakutan?
Aku harus mencari tahu.